Aduh, ya pakai kempes lagi bannya.
Ah, ada-ada aja lagi.
Waduh, terus gimana ini, Bang?
Ntar gue cari deh tukang tambal ban deh. Yuk, yuk, yuk.
ya allah aduh manis
Kita udah capek-capek kerja malah hancur kayak gini.
Masa kita harus bekerja lagi sih?
Kita sia-sia dong Mas Pudin.
Kita semua harus sabar.
Ini merupakan qadarullah.
Dan keputusan Allah.
Iya tahu, tahu Ustadz.
Ini kehendak Allah, tapi.
Kalau tahu bakalan hancur kayak gini.
Kita kerjanya besok-besok aja nunggu.
Nggak musim hujan.
Terus kita gimana dong, Pak Ustadz?
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda.
Barang siapa yang diberikan ujian.
Lalu ia bersabar.
Maka keselamatan untuknya dan.
Mereka termasuk orang-orang yang memperoleh hidayah.
Besok kita bangun lagi.
Dan pondok pesantren Kunanta.
Bulan ini adalah bulan Rajab.
Bulan di mana Allah akan melipat gandakan.
Ketika kita melakukan amalan-amalan soleh.
Amalan yang kita lakukan.
Untuk kemaslahatan umat.
Membangun pondok pesantren.
Untuk pendidikan agama Islam, untuk memperdalam agama Allah.
Insya Allah Allah akan menjaga kita semua.
Allah hanya ingin melihat kita bisa atau tidak, sabar atau tidak menghadapi ujian.
Dan ketika kita sabar, hadiah pondok pesantren ini untuk kita.
Apa tidak istirahat dulu?
Gak usah lah, cari terus aja dulu.
Maaf, menurut lo.
Om Badrun nih pergi karena emang bibinya Sarah meninggal.
Atau karena dia mau kabur dari kita?
Anda tidak yakin lagi.
Tapi sepertinya memang dia mau kabur.
Iya sih, apalagi maksudnya pas kemarin kita panas-panasin.
Terus kita bilang kita mau masukin dia ke penjara.
Saya makin takut.
Sih menurut gue.
Aduh, lama banget sih nih.
Udah kan, udah kelar.
Buruan cepetan.
Cepat.
Besok lu temenin gue mau nyari pengacara.
Gue mau masukin tuh orang yang ngambil duitnya emak gue, perusahaannya emak gue.
Gue mau masukin ke dalam penjara.
Ada apa sih, Bang?
Gak apa-apa, udah cepetan.
Oh, ada bapaknya kok ya, Pak.
Pak Haji Badrun.
Kok nggak ada sih Pak Ustadz?
Ini pintu dikunci.
Udah pasti Sarah juga nggak ada nih.
Terus mobil juga nggak kelihatan nih.
Oh iya, mobil nggak ada juga, Pak.
Ke mana ya?
Aduh, ke mana ya Pak Ustadz ya?
Waduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Pak Ustadz, jangan-jangan Pak Haji Karung itu.
Membawa kabur uang yang 30 juta.
Astagfirullahaladzim, Pak RT.
Ada dua hal yang mau saya sampaikan.
Yang pertama, Haji Badrun, bukan karung.
Yang kedua, Pak RT nggak boleh suuzon.
Saya juga nggak mau seuzon, Pak Ustadz.
Tapi kan Pak Ustadz tahu sendiri.
Sifat dari Pak Haji itu.
Licik, serakah, mau dihargai tapi dia tidak mau menghargai.
Terus dan berkoar-koar di orang kaya.
Pak Ustadz tahu juga kan?
Dia aja tega-teganya menjual tanah pondok pesantren Kunanta.
Apalagi uang yang cuma 30 juta.
Gini gini Pak RT.
Siapa tahu mereka itu ada keperluan mendadak.
Jadi buru-buru berangkatnya.
Tapi daripada kita nebak-nebak.
Udah deh, sekarang mendingan kita cari tahu aja kebenarannya.
Bang, kok mobilnya anjur-anjuran gini sih, Bang?
Kenapa ini ya, Bang?
Ini gua kagak tahu nih.
Gue cek dulu ya.
Aduh, Bang. Kok gini banget sih?
Aduh, ya pakai kempes lagi bannya. Ah.
Ada-ada aja lagi.
Waduh, terus gimana ini, Bang?
Ntar gue cari deh tukang tambal ban deh.
Bilang gua kagak ada.
Lah, ya kelihatan lah.
Selamat siang, Pak.
Ya.
Oh, nggak ada, nggak usah, nggak perlu, Pak.
Bapak jalan aja.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Terima kasih, Pak.
Makasih, Pak.
Kok nggak minta tolong sih, Bang, mau sepi gini.
Tolong aja. Minta tolong aja ya. Nggak usah.
Ustadz, saya jadi penasaran.
Pak Haji Badrun itu perginya ke mana sih?
Itu dia Pak RT, saya juga bingung tahu ke mana tuh.
Kita udah muter-muter gak ketemu-ketemu, ya kan?
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Ustadz sama Pak RT tuh abis dari rumahnya Pak Haji Badrun.
Tapi kudarullah, Pak Haji Badrunnya nggak ada di rumah.
Gak ada siapa-siapa.
Padahal tadi udah diketok-ketok.
Oh, ya pantesan kosong lah Pak RT.
Aduh, ini pasti tambah curiga nih.
Jangan-jangan Pak Haji Karung itu melarikan diri.
Haji Badrun.
Maksudnya gimana toh?
Melarikan dari siapa Pak Haji itu?
Melarikan diri dari kita kita.
Soalnya uang untuk membangun pondok pesantren Kunanta dipegang sama Pak Haji Badrun.
Nah, uang itu pasti dibawa kabur.
Pak RT, nggak boleh loh Pak RT suuzon kayak.
Lagian kan pulang kampungnya itu karena ada saudara Buma yang meninggal.
Itu cuma alasan aja.
Kalau benar ada yang meninggal, pasti sebelum pergi akan kasih tahu ke kita-kita dulu.
Pak RT, saya mesti ngapain ya?
Udah deh, kita jalan aja sambil ngobrolin gimana baiknya Pak RT ya.
Mungkin nemu ide ya.
insya allah insya allah
usah sama pak rt jalan duluan ya
Waduh gawat tuh polisi ngejar gua lagi.
Gue nggak boleh ketangkep.
Ya Allah Gusti.
Bang, pelan-pelan aja kenapa sih, Bang? Ini nanti nabrak loh, Bang.
Itu dia, Pak RT. Kira-kira sampai kapan ya Haji Badrun pulang kampung?
Pak Ustadz, udah nggak usah diharapin. Malah saya curiga nih.
Jangan-jangan Pak Haji Karung itu nggak akan balik-balik lagi kemari.
Astagfirullahaladzim, Pak RT, Haji Badrun.
Terus gimana dong nih nasib pembangunan kunanta?
Aduh, saya juga bingung Pak Ustadz. Mana uang itu hasil jerih payah anak-anak lagi.
Nah, justru itu Pak RT, karena uang ini merupakan jeripaya anak-anak.
Gimana kalau sekarang kita kasih tahu aja keadaannya sebenarnya sama mereka.
Mereka wajib tahu menurut saya.
Iya, betul juga. Ya udah kalau begitu Ustadz Messi kita jalan.